Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Nadiem Makarim yang juga pendiri Gojek.
Angkat bicara soal polemik pembayaran SPP sekolah swasta melalui aplikasi di Gojek yakni GoPay.
Ia mengaku jengkel saat dituding melakukan abuse of power.
Saat menghadiri rapat dengar pendapat dengan Komisi 10 DPR.
Nadiem Makarim mengaku kaget mendengar tudingan menyalahgunakan posisi.
Dengan meminta sekolah swasta membayar SPP memakai aplikasi GoPay.
Ia menegaskan tidak ada kebijakan dari Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan.
Yang meminta sekolah swasta menggunakan aplikasi tersebut untuk pembayaran SPP.
Menurut Nadiem, sekolah bebas memilih metode pembayaran melalui bank mana pun.
Dan aplikasi dompet digital.
Ia menyebut telah melepaskan semua kewenangannya di Gojek setelah menjadi Mendikbud.
Nadiem menjamin tidak akan mempertaruhkan integritasnya untuk menyalahgunakan wewenang.
Ia pun meminta semua pihak untuk menanyakan langsung kepada perusahaan terkait.
Untuk mengklarifikasi polemik tentang pembayaran SPP tersebut.
Apa yang terjadi itu di penambahan fitur, Pak, bukan aplikasi, penambahan fitur.
Itu memang suatu rencana yang sudah memang direncanakan bertahun-tahun.
Dan merupakan kompetisi bebas antara kompetisi semua dompet digital di Indonesia.
Tidak ada hubungannya sama sekali sama kebijakan Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan.
Itu adalah hal yang terjadi di pasar, kompetisi sengit antara dompet digital.
Di mana semua bisa menerima.
Apa pun, mau itu GoPay, mau itu OVO, mau itu LinkAja, mau itu Dana.
Dan semua dompet digital akan bermain di semua jenis merchant.
Mau itu restoran, sekolah swasta, warung pinggir jalan, dan lain-lain.
Itulah namanya digitalisasi sistem keuangan ya, fintech namanya.
Tidak akan pernah Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan, dan saya ulang lagi.
Tidak akan pernah Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan, terutama menterinya sendiri,
Melakukan apa pun yang melanggar konflik of interest ya.